Konferensi tingkat tinggi Indian Ocean Rim Association atau IORA Summit.
Secara resmi ditutup Presiden Joko Widodo Selasa sore.
Presiden Joko Widodo berterima kasih atas kesediaan para kepala dan wakil.
Negara anggota yang turut bernegosiasi secara produktif.
Demi menciptakan Samudra Hindia yang damai.
Di sela-sela KTT ini, Presiden Joko Widodo juga mengadakan pertemuan bilateral.
Dengan sejumlah pemimpin negara anggota IORA.
Dan menghasilkan sejumlah kerjasama strategis.
Presiden Joko Widodo mengatakan hanya melalui kerjasama dan pemahaman.
Yang menyeluruh antara negara-negara Ayora, konflik dapat dihindari.
Dengan begitu, visi dan misi Asosiasi Negara Anggota AYORA yang dituangkan
Dalam Deklarasi Jakarta atau Ayora Concord dapat menyejahterakan seluruh negara anggota Ayora.
Dalam kesempatan yang sama, Presiden Afrika Selatan Jacob Zuma.
Dalam kapasitasnya sebagai Ketua Umum Ayora periode 2017 hingga 2019.
Mengapresiasi langkah pemerintah Indonesia yang mengundang para kepala negara untuk pertama kalinya.
sejak organisasi ini didirikan tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Ia juga mengajak seluruh anggota Ayora untuk segera menandatangani Deklarasi Jakarta secepatnya.
The adoption and signing of the IORA Concord and its action plan for implementation.
That the Council of Ministers will take forward.
We are well placed to take IORA into the next decade.
The Concourt has great.
Greatly elevated the status of the association.
We look forward to all the members signing the document in due course.
Dalam konferensi ini, Presiden Joko Widodo mengadakan pertemuan bilateral.
Dengan sejumlah pemimpin negara anggota Ayora di sela-sela konferensi.
Bangladesh yang dipimpin langsung oleh Perdana Menteri Sheikh Hasina Wajed.
Menjadi pemimpin negara pertama yang ditemui presiden.
Dalam pertemuan ini, Presiden menyatakan akan meningkatkan kerjasama swasta di antara kedua negara.
Presiden juga menemui Menteri Luar Negeri Iran, Muhammad Javad Zarif.
Yang membahas kerjasama di bidang energi.
Terakhir, Presiden yang didampingi sejumlah menteri Kabinet Kerja.
Menemui Wakil Presiden India, Muhammad Hamid Anshari.
Kedua negara sepakat untuk mengembangkan bisnis farmasi.
Badan Koordinasi Penanaman Modal BKPM mencatat.
Investasi negara-negara yang bergabung dalam Ayora.
Rata-rata naik 13,4% dalam 5 tahun terakhir.
Mencapai 7 miliar dolar Amerika atau sekitar 93 triliun rupiah.
Investasi tersebut terutama berasal dari sektor tersier.
Lima negara penyumbang utama realisasi investasi di antaranya Singapura,